Ruas Jalan Nasional Kuningan Ciamis ambles akibat longsor pada Februari lalu dan hingga kini masih dalam perbaikan.
Namun Dinas Perhubungan Majalengka, Jawa Barat pesimistis ruas jalan penghubung jalur utara dan selatan tersebut bisa digunakan pada arus mudik dan juga arus balik pada tahun ini.
Longsor sepanjang kurang lebih 35 meter dengan kedalaman 50 meter ini terjadi di Blok Cipadung, Desa Sindang Panji, Kecamatan Cikijing, Kabupaten Majalengka.
Longsor terjadi pada Februari lalu akibat cuaca ekstrim.
Kecamatan Cikijing adalah jalur penghubung antara jalur utara dan selatan.
Arus kendaraan yang datang dari utara seperti Kuningan atau Cirebon, maupun arus kendaraan dari selatan seperti Ciamis atau Tasikmalaya harus dialihkan sementara.
Dari arah Ciamis menuju Kuningan dan sebaliknya, dialihkan ke Talaga, Maja, Cigasong.
Sementara untuk kendaraan roda 2,
Ada juga jalan alternatif atau jalan tikus melewati Kecamatan Darma ke arah utara menuju Gunung Sirah, Cipulus, Majalengka.
Menurut Dinas Perhubungan, pada puncak arus mudik dan balik 2015, total kendaraan yang melintasi jalur ini mencapai 15.000 unit.
Itu kan urusan teknis ya. Jadi kalau misalnya itu tidak terpakai, kita bisa alternatif ke jalan tadi.
Kita akan diluruskan, kita akan jaga di perempatan Cigasong nantinya, ada posko juga di situ.
Akan diluruskan untuk ke Kuningan, ke daerah ini Mandirancan, ya, kecuali ke Ciamis dengan Tasik jalan.
Mudah-mudahan bisa teratasi.
Rambu-rambu peringatan pengalihan sudah terpasang di beberapa titik, seperti pertigaan Cipasung, Caracas, dan Cilimus.
Di Bundaran Cipasung yang letaknya kurang lebih 1 km dari titik longsor.
Sudah dipasang rambu-rambu peringatan pengalihan arus.
Bahwa memang pengendara sudah tidak boleh melewati wilayah Cikijing lagi karena adanya longsor.
Dan di sebelah kiri saya sudah ada juga beberapa warga yang siap membantu untuk memberi informasi kepada pengguna jalan mengenai adanya pengalihan arus ini.
Kini jalur ini sedang dalam tahap pengerukan sisa-sisa longsoran.
Proses perbaikan yang tak kunjung rampung ini memiliki imbas ekonomi terhadap warga sekitar.
Yang biasa menggunakan jalur ini sehari-hari.
Didit misalnya, yang harus mengeluarkan biaya lebih untuk bahan bakar karena harus menempuh jarak sekitar 20 km lebih jauh.
Ya otomatis muter. Jadi ongkos transport kan biasanya sedikit jadinya banyak.
Otomatis akses ke jalan-jalan perkampungan juga sih muternya kayak gitu.
Tanah longsor inilah yang memisahkan jalur utama Ciamis Majalengka.
Dan seperti yang Anda bisa lihat, memang kondisinya cukup parah, sehingga tampaknya proses perbaikan ini tidak akan selesai dalam waktu dekat.
Jadi bagi Anda, para pemudik yang biasa mudik melintasi jalur ini, tampaknya Anda harus segera mempersiapkan jalur alternatif lain yang nyaman dan tentunya aman di tengah kondisi cuaca yang tidak menentu.
Natyasina, Majalengka.